CNN Indonesia Breaking News.
Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News. Kita akan saksikan bagaimana suasana setelah pasangan Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Ini keluar dari ruangan tes uji fisik, tapi kami harus sampaikan kepada Anda ini bukan ini pasangan terakhir ya.
Ini adalah Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno yang sudah selesai melakukan tes kesehatan di Rumah Sakit Minto Harjo, Jakarta pada hari ini. Seperti demam berdarah. Tapi alhamdulillah udah kelihatan sehat ya.
Anies tadi sempat foto-foto, Pak Anies selfie.
Ya Pak, ceritanya gimana sih itu Pak?
Ceritanya gimana sih Pak, kok bisa sampai seperti itu Pak? Tenang gitu.
Gitu loh, Pak. Video. Oh iya betul. Kita ini semua bersahabat. Kita semua bersahabat dalam artian sebenarnya. Saya naikin lagi mic-nya, Lea.
Kita berteman baik, kenal satu sama lain.
Jadi ketika tadi pas gantian ketemu, gantian apa habis shiftnya lain ya.
Terus kita ketemu, kita foto sama-sama. Jadi kita swafoto tadi, terus kita posting.
Dan kita ingin tunjukkan juga pada semua bahwa ini adalah sebuah festival.
Festival gagasan, festival karya, festival rencana. Ini bukan arena pertempuran.
Ini adalah arena untuk kita memilih.
Dan kita harus merayakan demokrasi ini sebagai sebuah kegembiraan.
Jadi masyarakat Jakarta dan semuanya, yuk kita jalani pilkada ini dengan suasana yang bersahabat.
Kita-kitanya juga yang menjadi calon bersahabat satu sama lain.
Jadi yang mendukung juga, yuk kita tunjukkan.
Bangsa Indonesia adalah bangsa yang bisa berdemokrasi dengan cara yang beradab.
mas anies tadi ada
Foto Pak tadi, Pak. Siapa yang ngajak foto, terus siapa yang megang kamera itu siapa? Oh.
Oh iya, saya yang pegang kamera tadi. Terus kebetulan lagi pegang kamera gitu ya.
Terus yuk kita foto.
Sebentar tadi sore ada jembatan roboh di
Sebentar, saya cerita foto dulu nih.
Ya, jadi ya. Ini siapa tuh?
Spontan, saya bilang saya ada kamera, yuk kita selfie yuk. Saya yang punya ide.
Yuk kita selfie. Yuk, waktu itu sebelahnya Pak Basuki, Pak Basuki sebelah.
Dan ngobrol sama-sama terus dipas-pasin gitu.
Di foto 3 kali, terus dipilih mana yang paling bagus di antara 3 itu.
Sebetulnya semuanya bagus, cuman sebagian ada yang kabur.
Ada yang kurang pas gitu.
Oh iya betul, terus ada videonya juga.
Jadi kita kalau mau lihat videonya sudah diposting di Instagram.
Dengan adanya foto dan Instagram ini kan menunjukkan ada keriangan.
Ini mungkin ke depan ini apakah persaingan atau
Apa namanya, pilkada ini tidak akan ada saling serang menyerang gitu loh, Pak. Maksudnya.
Dalam arti yang negatif gitu Pak.
Adu program tidak asal menjatuhkan secara pribadi atau seperti apa?
Ya, jadi karena itu saya katakan tadi ini festival. Festival itu kita tunjukkan.
Tunjukkan apa sih gagasan, tunjukkan karya, apa yang sudah dikerjakan.
Tunjukkan juga rencana apa yang mau dikerjakan.
Jadi kita ingin pilkada ini benar-benar jadi satu ajang kita merayakan.
menjadi orang indonesia nilai dua puluh tiga llow
Berdemokrasi. Tapi asik kok.
Tadi di dalam juga ya kan.
Apa ya, macam-macam.
Tadi Pak Basuki cerita.
Cerita lucu-lucu sih tadi. Ya, Pak Basuki.
Kalau kita lihat suasana tadi ya.
Ya emang suasana bersahabat.
Dan kita berharap.
Pilkada ini sampai akhir nanti.
Suasananya juga seperti ini.
Kita akan terus berkampanye.
Dengan positif dan kita ingin.
Kita sebagai orang Indonesia.
Bisa kok berdemokrasi.
Yang bisa jadi contoh.
Jadi kepada siapa pun yang melakukan.
Masyarakat akan menilai, karena itu.
Kita konsentrasi untuk kampanyenya.
Untuk demokrasi sejuk ini.
Bahwa semua anggota tim kita.
Bahwa mereka tidak boleh.
Melakukan hate speech.
Apalagi berkaitan dengan SARA.
Sanksinya langsung dikeluarkan.
Dan sanksinya dilaporkan kepada aparat.
Jadi kami tidak main-main untuk urusan ini.
Dan komitmen kami bersama adalah.
Menjalankan demokrasi yang
Penuh kesejukan, demokrasi yang
Menyatupadukan, bukan demokrasi yang memecah belah.
Pak, besok rencana datang sini jam berapa, Pak? Besok datang sini jam berapa? Besok kita gini.
besok datang ujian berapa pak
Jadi jadwalnya tanya sama KPU.

bisa dijelaskan alasan bapak akhirah memutuskan
7.30 sudah harus standby di sini.
Pak Anies, bisa dijelaskan nggak Pak alasan Bapak akhirnya memutuskan untuk maju sebagai gubernur itu apa sih Pak?
Kita ini sering kali.
Kalau ditanya siapa Anda?
Maka kita akan jawab, saya seorang suami.
Nama profesi, tapi tak banyak di kita yang menyebut saya seorang warga negara Indonesia.
Dan dalam berwarga negara, kita harus bisa siap untuk ikut dalam mengurusi kegiatan-kegiatan yang menyangkut negara kita.
Jadi ketika saya diundang untuk mengikuti proses ini, sudah kira-kira sebulan yang lalu, saya menyatakan siap.
Saya siap. Dan kemudian dari pembicaraan panjang sampai kemudian akhirnya kemarin ditetapkan bersama-sama dengan Mas Hendy.
Dan saya merasa bersyukur sekali bahwa pasangan kita, Mas Sandy dan saya, ini bukan saja kita ingin menawarkan pada semuanya.
Yang kita ingin tawarkan adalah tentu gagasan, pengalaman, dan fokus pada kompetensi profesionalisme.
Kita ingin menunjukkan bahwa.
Ke depan Indonesia itu diatur dengan prinsip-prinsip profesionalisme modern. Bentuk konkretnya apa nih
Jadi saya jawab pertanyaan tadi, karena pasangannya bersama Mas Hendy, saya bilang siap.
Urgensinya apa sih, Pak? Sampai Bapak tuh harus turun ke Jakarta? Apa yang mau Bapak perbaiki di Jakarta?
Tadi kan Bapak bilang baru sekitar Indonesia harus lebih baik. Untuk Jakarta sendiri, kenapa memang Bapak harus turun ke Jakarta, Pak?
Kota ini adalah kota proklamasi, pusat kegiatan perekonomian.
Dan kota metropolitan ini harus bisa menjadi kota yang suasananya menyenangkan, suasananya bersahabat.
Bukan saja bangunannya dibangun dengan tepat waktu.
Bukan saja kita memastikan fisiknya baik, tapi juga budayanya baik, masyarakatnya baik.
Jadi konsentrasinya itu jelas. Kita akan teruskan semua pembangunan-pembangunan fisik.
Tapi yang tidak kalah penting, kita ingin bangun budayanya.
Kita ingin bangun kualitas pendidikannya, kesehatannya.
Fasilitas kesehatan publik di Jakarta harus sama dengan kota-kota metropolitan terbaik di dunia.
Fasilitas pendidikan umum di Jakarta harus sama dengan fasilitas-fasilitas pendidikan publik di kota-kota metropolitan dunia.
Hari ini itu tidak terjadi, hari ini belum ada.
Dan kita ingin anak-anak kita dikirim ke sekolah.
Sekolahnya kelas dunia. Kenapa? Uangnya ada, dananya ada.
Saya ngurusin pendidikan kemarin. Jakarta ini mengalokasikan per anak per tahun 6 juta rupiah.
DIY mengalokasikan Rp500.000 per anak per tahun.
Tapi kinerja pendidikannya DIY jauh lebih baik daripada DKI.
Kita ingin perbaiki, para ibu antarkan anaknya ke sekolah dan kita ingin mereka yakin.
Anaknya dididik dengan baik, fasilitasnya baik, gurunya baik, sehingga mereka punya masa depan lebih baik.
Kita ingin membuat Jakarta yang lebih baik.
Gitu ya. Udah cukup satu, satu semuanya. Itu dulu ya.
Nanti dulu, nanti masih waktunya masih panjang. Kampanye kegiatan Bapak. Besok lagi, besok. Masih ada.
Yang capek wartawannya ya, wartawannya capek. Oke, gitu ya. Thank you.